Kita ke informasi selanjutnya, setelah menetapkan 7 tersangka, polisi kembali menahan 3 supporter Jakmania yang diduga terlibat dalam kerusuhan di Gelora Bung Karno Jumat lalu.
Ketiga langsung menjalani pemeriksaan intensif.
Tiga pendukung Persija ditangkap aparat Direktorat Reserse dan Kriminal Umum terkait penganiayaan Brigadir Yudawanta di dalam stadion.
Polisi menangkap ketiganya setelah mendapat keterangan dari tersangka Jamal alias Oboy yang telah lebih dulu ditahan.
Total keseluruhan untuk tersangka 7, kemudian 3 masih pemeriksaan intensif, kita masih menunggu 1 kali 24 jam.
Jadi ketika tersangka yang lain kita tangkap itu kemarin malam.
Krimsus 6, Krimum 1.
Kerusuhan yang terjadi di Gelora Bung Karno saat berlangsungnya pertandingan Persija versus Sriwijaya FC berbuntut panjang.
Pemerintah memberikan deadline 15 Juli kepada PT GTA selaku operator liga untuk memberikan laporan.
Dan evaluasi menyeluruh.
Rapat di Kementerian Pemuda dan Olahraga ini dihadiri perwakilan PT GTS selaku operator Liga, PSSI, Persija, dan Kepolisian.
Yang dibahas adalah keributan pada pertandingan di Stadion GBK Jumat 24 Juni lalu antara Persija versus Sriwijaya FC.
Wacana untuk menghentikan liga pun sempat muncul, walaupun akhirnya pemerintah hanya memberikan teguran dan meminta operator liga dan PSSI melakukan evaluasi menyeluruh.
Pemerintah juga memberikan rekomendasi sanksi.
Pihak yang terbukti bersalah.
Kemudian menjatuhkan sanksi kepada Persija untuk tidak boleh menjadi tuan rumah selama 6 kali pertandingan.
Supporter Jakmania tidak diizinkan menghadiri turnamen selama berlangsungnya ISC.
Kemudian Persija dan PT JTS selaku panitia penyelenggara harus mengganti kerugian material yang ditimbulkan dan termasuk menanggung biaya yang menjadi beban para korban.
Siap menjalankan semua keputusan rapat, termasuk pertama.
Komisi Disiplin melakukan sidang yang insya Allah besok mengambil keputusan dengan opini hukum yang telah kita diskusikan tadi.
Kedua, JTS dengan senang hati untuk melakukan upaya evaluasi dan perbaikan kinerja pengelolaan pertandingan.
Kerusuhan terjadi setelah pertandingan Persija melawan Sriwijaya FC di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada Jumat malam.
Ratusan supporter yang sebagian besar remaja terlibat dalam kerusuhan itu.
Gubernur DKI Jakarta Basuki.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengatakan akan mencabut kartu Jakarta Pintar atau KJP bagi pelajar yang tertangkap saat kerusuhan supporter bola tersebut.
Ia juga menegaskan Dinas Pendidikan untuk mencari tahu di mana para pelajar tersebut sekolah.
Jika di antara mereka ada anak terlantar ataupun yatim piatu, dinas sosial juga akan dilibatkan.
Hingga saat ini polisi telah melepaskan sekitar 155 supporter yang terlibat kerusuhan.
Yang di antaranya kebanyakan remaja.
Sementara 14 orang lainnya yang diduga provokator masih diperiksa. Ya kita akan bilang sama mereka, lain kali kalau kamu ikut-ikutan gitu pasti KJP kita cabut. Kamu mau sekolah bener atau